Selamat malam Nanda, bagaimana kemeriahan ataupun keseruan para penonton dan juga pendukung Timnas Indonesia?
Jelang melawan Guinea pada malam hari ini?
Pemain Guinea mengawali karir sepak bola di Eropa, utamanya Prancis. Dan sebagian besar pemain Guinea U23 ini tumbuh dalam iklim kompetisi Eropa. Nah, di sisi lain sebenarnya ada keunggulan-keunggulan lain tim Guinea.

2024. Terima kasih atas laporan Anda langsung dari GBK Senayan, Jakarta. Selamat bertugas kembali.